Presiden Jokowi melakukan kunjungan kerja ke Jawa Timur didampingi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Presiden Jokowi dan Prabowo tampak kompak sama-sama menggunakan kemeja putih dan berjalan beriringan saat meninjau pembangunan jalan Inpres di ruas Dungus Batas, Kota Kabupaten Madiun.
Jokowi dan Prabowo jadi pusat perhatian warga sekitar.
Meski dalam rombongan juga terdapat Menteri PUPR Basuki Hadimuljono dan Panglima TNI Jenderal Agus Subianto.
F-16 yang dicek Jokowi merupakan pesawat yang telah menjalani upgrade atau peningkatan kemampuan.